Kata orang, ini urat nadinya kota Bandung. Kita jualan cilok di sini aja. Jangan.
Ganggu yang jalan, ganggu yang pelesiran. Nanti kita bisa dimarahin sama bapak wali kota.
Bentar lagi kita sampai. Mudah-mudahan perempuan yang kita cari ada. Kita cari.

Ratna betul-betul menghilang, Bos. Nggak ada jejak.
Kita kehilangan muka. Kita nggak bisa lebih hebat dari muslihat. Iya, Bos.
Jangan pernah menghubungi Sobarna lagi.
Saya Muslihat. Tanggung jawab Jamal mencari orang yang
Halo. Kang, Helena baru aja dapat info alamat keluarga Rosita alias Ratna alias.
Juli. Kemungkinan dia pulang ke sana. Soalnya dia sekarang lagi dicari banyak orang.
Agak jauh di luar kota, tapi kalau jalan lancar, kita bisa ke sana kurang dari 2 jam.
Saya yang ngurus. SMS alamatnya ke saya.
ya kank iya kang mus ada apa
Ada apa?
Saya perlu mobil sewaan hari ini.
Kalau buat Akang itu mah gampang.
Saya ke sana sekarang.
Nyari apa, Cek?
Mangga sekilo berapa?
Saya jarang beli, biasa dikasih.
Cuma ada-ada saja.
Kita langsung aja.
kita langsung aja
Boleh mampir dulu?
Kalau nggak boleh? Bensinnya kurang.
Takut gak sampai.
Kalau gitu boleh.
Kita masuk tol Buah Batu, keluar di Cileunyi.
Kita mau ke rumah saudara Akang.
Siapa tuh, Kang?
Bukan siapa siapa.
Sudah beres, Bos.
Saya boleh pulang duluan, Bos?
Yang lagi saya cari itu perempuan. Dia penipu, punya banyak nama. Rosita, Ratna, Yuli, nggak tahu siapa lagi.
Cantik nggak, Kang? Tergantung. Tergantung apa? Tergantung mata kamu. Nanti lihat aja.
Masih belum beres ya? Belum. Gak enak dilihatnya, berantakan. Kalau sudah beres mah, nanti Braga bakal jadi kelihatan.
Lebih cantik seperti kamu dan bebas banjir. Seperti siapa? Apa yang seperti siapa? Kalau sudah beres.
Braga bakal jadi lebih kelihatan cantik.
Seperti aku dan bebas banjir seperti siapa? Nggak seperti siapa-siapa.
Nanti kita pulangnya nggak lewat sini, lewat sana. Jalan satu arah menuju Bandung.
Jalan ini rame terus, pagi, siang, sore. Kata orang, ini urat nadinya kota Bandung.
Kita jualan cilok di sini aja. Jangan ganggu yang jalan, ganggu yang pelesiran. Nanti kita bisa.
Dimarahin sama Bapak Wali Kota. Bentar lagi kita sampai. Mudah-mudahan perempuan yang kita cari ada.
Kita cari. Iya. Kita. Iya, kita, Kang Mus sama saya.
Yang nyari bukan kita, tapi saya.
Kamu cuma nganter aja.
Anak buah Kang Mus.
Kita pergi sekarang.
Kamu aja yang pergi.
Kamu temen Jupri kan?
Kamu kan yang mukulin teman saya.
Ah, anjing.
Jangan ganggu teman saya lagi.
lepas datang lagi ber responsibilities nanti tidur your karma

sama aja sih

Cuci nama Kang Bahar yang sudah dijual sama si Jamal.
Sebetulnya Kang Bahar tidak pernah tahu soal kerjaan yang Bapak kasih ke si Jamal.
Setelah ini, Bapak nggak perlu menghubungi lagi Kang Bahar untuk bilang terima kasih atau minta maaf.
Semua sudah selesai di sini sekarang.